Senin siang, sebuah bangunan tempat penyulingan minyak goreng curah.
Yang dikemas menjadi minyak goreng kemasan.
Digerebek aparat Reskrim Polres Metro Tangerang Kota.
Lokasi ini berada di Jalan Rasuna Said, Kunciran Jaya, Tangerang, Banten.
Di dalam bangunan petugas mendapati alat penyulingan minyak goreng curah.
Dan belasan ribu botol minyak goreng kemasan siap edar.
Belasan ribu botol minyak goreng ini sesungguhnya diisi minyak goreng curah.
Namun oleh pelaku dikemas dan dijual hingga Rp20.000 per liter.
Lebih tinggi dari yang ditetapkan pemerintah, yakni Rp14.000 per liter.
K mengaku sebagai direktur dan baru satu bulan menjalankan bisnis minyak goreng oplosan. Bener, Pak.
Di mana pelaku ini menjual dengan harga 15.
Padahal sesuai dengan ketentuan harusnya adalah 14.000 per liter.
Atau 15.000 per kilo sesuai dengan peraturan.
Menteri Perdagangan nomor 6 tahun 2022.
Kepolisian tengah menyelidiki pemasok minyak goreng curah.
Sementara tersangka K terancam 4 tahun penjara.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.